Kebakaran hebat empat buah toko di Sidoarjo Selasa pagi menelan korban jiwa.
Seorang karyawati ditemukan tewas terpanggang di dalam kamar mandi.
Penyebab kebakaran diduga karena karyawan lalai saat mengemas thinner menggunakan alat pemanas.
Beginilah kondisi jasad Kartini, karyawan toko Tiner warga Blitar, Jawa Timur.
Saat ditemukan oleh petugas pemadam kebakaran.
Jasad korban terpanggang dalam kondisi tertelungkup di dalam kamar mandi tempatnya bekerja.
Jasad korban baru berhasil dievakuasi setelah petugas pemadam kebakaran berhasil menguasai api.
Yang meluluh lantakan empat toko yang saling berdempetan.
Saat peristiwa kebakaran, korban tengah bekerja bersama rekannya.
Diduga karena panik, korban tidak lari keluar toko namun lari ke belakang.
Yang kemudian berusaha bersembunyi di dalam kamar mandi hingga akhirnya justru tewas terpanggang.
Proses pemadaman kebakaran berlangsung selama 4 jam.
Dengan mengerahkan 13 kendaraan pemadam kebakaran dari Pemkab Sidoarjo dan instansi lainnya.
Hingga kini penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan tim identifikasi Polda Jatim.
Namun diduga kuat kebakaran akibat kelalaian dalam pengerjaan pengemasan tiner.
Yang menggunakan alat pemanas yang akhirnya menyulut api.
Yang jelas kebakaran yang terjadi tadi akibat lalai dari salah satu ini ya, pekerja, tetapi untuk kepastiannya nanti kita akan memberikan, kita akan libatkan nanti Labfor untuk kepastiannya.
Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Pusdikasung, Porong.
Untuk dilakukan pemeriksaan selanjutnya.